Beragam cara dapat dilakukan untuk menikmati waktu berbuka puasa dengan aneka menu takjil khas Jawa Timur.
Di Tuban, ratusan warga rela mengantri bubur Arab gratis yang dibagikan pengurus masjid.
Warga pun antusias menunggu walaupun berdesak-desakan. Beginilah suasana halaman Masjid Muhdor di Jalan Pemuda, Kabupaten Tuban selama
Gratis berupa bubur Arab. Tak cukup hanya membawa piring dan mangkok, sejumlah pengantri takjil bahkan mengambil jatah bubur menggunakan panci dan ember.
Meski berdesak-desakan, ratusan warga ini tetap antusias mengantri mendapat bubur.
Iya, karena bubur ini memang hanya bisa didapatkan pada saat bulan Ramadan saja.
Bubur yang diberi nama Muhdor ini sama dengan nama masjidnya.
Dimasak secara bergotong royong dengan para santri.
Berbahan dasar beras dan air, santan, garam, kemudian bahan tersebut diolah dengan rempah-rempah bersama daging kambing.
Kebiasaan bagi-bagi takjil bubur ini sudah menjadi tradisi tahunan Masjid Muhdor sejak tahun 1900.
Sementara itu di Blitar ada acara tersendiri untuk menikmati saat berbuka puasa.
Sebuah resto di Kota Blitar menyajikan menu ketan kolak kurma dan ketan kurma nabi bagi pelanggannya.
Ini tengah diminati para pelanggan untuk santapan awal berbuka puasa.
Selain rasanya yang lezat, kuliner ini juga dipercaya memiliki beragam manfaat bagi tubuh.
Proses membuat olahan ini pun mudah.
Yakni diawali dengan memasak ketan pilihan hingga benar-benar matang sempurna.
kemudian kita akan memasak ketan yang berbeda
Dalam mangkuk dan ditaburi buah kurma halus.
Hanya merogoh kantong sebesar Rp6.000, Anda pun dapat menikmati satu mangkuk ketan kolak yang dipadukan buah kegemaran Nabi Muhammad SAW ini.